Warga Gresik Minggu pagi menyerbu perkebunan salah satu perusahaan pupuk terbesar di Indonesia.
Dalam sekejap, 3.000 buah melon segar serta berbagai jenis sayuran ludes terjual.
Selain harganya murah, di lokasi ini pengunjung juga bisa memetik buah langsung dari pohonnya.
Begitu pengelola memberi aba-aba, ribuan warga ini langsung merasuk masuk berebut aneka buah dan sayur di kebun percobaan milik perusahaan pupuk di Gresik, Jawa Timur.
Meski saling berdesakan, para pengunjung saling berebut demi mendapatkan buah dan sayuran segar yang ada di setiap pohonnya.
Tak heran, dalam waktu 15 menit, 3.000 buah mulai dari golden melon,
Hingga berbagai jenis sayuran ludes dipetik warga.
Bahkan tak sedikit warga yang mengaku tak kebagian karena datang terlambat.
Acara petik buah ini rutin digelar untuk edukasi pada masyarakat akan pentingnya mengkonsumsi buah dan sayuran bagi kesehatan.
Ini seperti biasanya kami mengadakan acara petik buah dan sayur bersama-sama dengan masyarakat.
Yang saya kira masyarakat sangat antusias dalam rangka menghadiri acara petik buah ini.
Dalam kegiatan ini, pihak pengelola menyediakan 3.000 buah golden melon dan berbagai jenis sayuran segar.
Untuk setiap buah dijual Rp13.000 per kilogramnya, di mana lebih murah dibanding harga di pasaran.
Sementara untuk sayuran.
Dijual Rp5.000 per kilogram.